Karena menurut saya.
Semua di hidup itu kan butuh proses.
Baru keluar dari rumah sakit.
Jadi nggak ada salahnya kalau memang.
Bapak harus cap jempol dulu.
Nanti bisa saya temani untuk latihan tanda tangan.
Saya cap jempol di mana?
Hari ini kalian jaga rumah aja ya.
Kalau ada sesuatu yang janggal.
Loh, Mas, kok gitu?
Saya mau melindungi mama.
Saya takut ada sesuatu lagi soalnya.
Mas, tapi itu kan perbuatan yang nggak sengaja, Mas.
Mau sengaja mau nggak sengaja.
Kita harus selalu waspada dengan apa pun.
Meskipun itu hal yang sangat kecil.
Lagian kan Nino udah punya perjanjian sama saya kan?
Nino gak akan berani.
Ya.
kita masuk ya
Barusan sudah saya bacakan isi kontrak dengan PT Angkasa.
Sekarang Bapak bisa langsung cap jempol.
Karena memang proyeknya sudah mau berjalan.
kenapa harus cap jempol
Kenapa harus cap jempol?
Tanda tangan biasa aja gak apa-apa.
Ya sudah kalau gitu saya ambilkan dulu.
Sebentar ya, Pak.
Ini saya sudah ambilkan kertas untuk latihannya, Pak.
Jadi nanti Bapak bisa langsung tanda tangan di dalam kotaknya.
Saya tunjukin letak kotaknya, Pak.
Saya bisa sendiri.
Tapi itu di luar kotak.
Agak naikan sedikit.
Tapi masih di luar kotak.
Masih di luar kotak, Pak.
Mas.
Aku benar-benar gak berguna.
Tanda tangan di tempat yang bener aja aku nggak bisa.
Bapak nggak usah sedih ataupun marah.
Karena menurut saya.
Semua di hidup itu kan butuh proses.
Baru keluar dari rumah sakit.
Jadi nggak ada salahnya kalau memang.
Bapak harus cap jempol dulu.
Nanti bisa saya temani untuk latihan tanda tangan.
Saya cap jempol di mana?
Ini saya boleh pegang tangan Bapak buat arahin?
Dulu aku bisa melakukan semuanya sendiri.
Sekarang untuk cap jempol aja aku harus dibantu orang lain.
Sekali lagi ya, Pak.
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
Mungkin.
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
Rena.
Ngajak dia.
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
Gak bisa.
Memilih.
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
Sudah.
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
Aku
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
sekali lagi ya pak
Siang, Bel.
selamat siang pak rendy
Ada laporan dari bagian keuangan.
Saya kasih ke Pak Randy ya.
Soalnya Pak Alnya belum datang.
Oh iya, nanti saya serahin ke Pak Alex.
Makasih ya.
Kok Pak Randy bawa kue sih?
Emangnya Pak Randy ulang tahun?
Oh, enggak.
Saya yang ulang tahun.
Tadi ada temen yang ngasih.
Nanti sekalian kamu bagiin ke karyawan lain.
Emangnya Pak Randy udah makan?
Hmm, belum sih.
Nggak baik tahu, Pak.
Kalau misalnya pemberian dari orang itu.
Bapak harus cicipin.
Kalau gitu saya siapin ya, Pak.
Di pantry buat Bapak.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Nih Pak Randy, saya udah siapin buat Bapak.
Oh iya, makasih ya.
Biar karyawan yang lain bisa ikut makan juga.
setelah gitu saya permisi
Enak juga.
Masih ada satu berkas lagi.
Yang harus dicap jempol?
Ada kecoa apa lewat?
Kecoa di ruangan saya.
Gak bersihin ya?
Jangan-jangan karena saya buta.
Mereka malas bersihin.
Jangan-jangan Pak Nino mau marahin Obe.
Pak, ruangan Bapak sih bersih, Pak, bersih.
Cuma tadi ada kecoa aja, kecoa juga udah keluar kok, Pak.
Gue gak sabar deh mau bales WA-nya Mas Randy.
Pak, saya boleh permisi ke toilet sebentar?
Oke, sebentar ya, Pak.